Belum saatnya aku mendatangi kamu. Arman gak boleh tahu kalau aku adalah bapaknya. Bisa-bisa nanti akhirnya Prabu.
Mengetahui semua perbuatanku. Pa, ke mana lagi aku harus cari Papa? Cepat lagi. Ya, saya memang cuma lulusan SMA sih, Pak. Cuma yang tadi saya bilang, saya ini pekerja keras, Pak.
Jadi saya yakin banget Bapak nggak akan nyesel kalau terima saya.
Ini kafe elit. Pelayannya saja minimal lulusan akademi.
Papa!
Mbak, Mbak, saya benar-benar minta maaf, Mbak.
Saya sama sekali nggak sengaja tadi, Mbak.
Gara-gara lo laptop gue jadi rusak.
Saya tahu, Mbak.
Gue gak mau tahu, lo mesti ganti semuanya.
Saya janji saya pasti ganti, Mbak.
Lo yakin lo bisa ganti?
Lo tau nggak harga laptop gue itu berapa?
Maaf Mbak, memang uang sebanyak itu saya sama sekali nggak punya.
Itu urusan lo ya.
Gue gak mau tahu.
Mbak, tolong jangan itu, Mbak.
Itu satu-satunya peninggalan ayah saya, Mbak.
Jadi barang ini berharga buat lo.
Sekarang lo bisa rasain kan?
Gimana rasanya kehilangan barang yang paling berharga?
Eh, lo tuh harusnya bersyukur ya.
Gue cuma ngambil kalung murahan ini sebagai jaminannya.
Sekarang gue kasih lo waktu 1 minggu.
Untuk ganti semuanya.
Kalau sampai lo nggak bisa ganti semua ini,
Kalung murahan ini juga gak akan bisa balik ke
Itu peninggalan ayah saya.
Ya Allah, kenapa ada aja cobaan yang datang hari ini?
Aku nggak boleh ngeluh kayak gini.
Allah kasih cobaan itu justru karena Allah masih sayang sama aku.
Kalung itu sangat berharga sekali untuk ayah.
Ayah mau kamu jaga baik-baik kalung itu.
Aku nggak tahu gimana caranya.
Tapi aku harus bisa dapetin kalung itu lagi.
Karena kalung itu dari ayah.
Thank you.